Tega-teganya dia penjarain Mas Iko.
Padahal Mas Iko nggak salah apa-apa.
Ini semua gara-gara Bella.
Dia selalu aja bikin masalah buat keluarga.
Penyakit aja, buang aja.
Jangan, Tante, jangan buang-buang makanan.
Papa bilang itu mubazir, Tante.
Iya, nih, ambil semuanya.
Tuh, makan tuh.
Terserah, Tante juga gak peduli sama kamu.
Mau sakit kek, mau ngapain kek.
Terserah, makan aja tuh.
Ayo sayang, kita ke kamar ya.
Sebenarnya apa sih, Mah, yang terjadi sama keluarga ini?
Pertama, Papa Arta meninggal.
Terus selanjutnya Afif.
Afif bener-bener gak bisa ngelupain Bella.
Kamu baik banget sih.
Dalam keadaan kamu seperti ini.
Kamu tetap mengkhawatirkan Rena.
Sekarang juga kan Radit lagi usaha.
Untuk mengingatkan ingatannya Kak Raina kembali.
Aku gak mau, Ma.
Sampai Karina kenapa-napa.
Kak Reina tuh udah aku anggap.
Sebagai kakak aku sendiri.
Kalau menurut aku, Ma.
Sebaiknya Kak Raina biar mama aja yang ngejaga.
Biar mama tahu kondisinya Kak Reina bagaimana.
Sekarang kita ke kamarnya Rena yuk.
Kalau Radit tahu.
Aku yang menyarankan ini semua.
Nanti dia marah sama aku.
Jadi mama sendiri aja ya.
Ya udah kalau begitu.
Udah kamu gak usah nangis ya.
Mama pasti akan mengikuti apa kata kamu.
Lebih baik kamu menjauh, ya.
Kalau kamu terus-terusan seperti ini.
Nanti ingatan Rena susah pulihnya.
Kayaknya mama berusaha memulihkan ingatannya Raina.
Kok lama banget sih?
Apa jangan-jangan dia ketahuan ya?
Akhirnya aku berhasil dapetin perhiasannya si Bella.
Ya udah coba aku lihat ya.
Ini mah gak nyampe 500 juta kalau aku jual.
Semua ini nggak sampai 500 juta, sayang.
Iya, coba deh kamu lihat.
Tapi ya udah gak apa-apa.
Segini juga udah lumayan kok.
Nanti sisa uangnya kita pikirin lagi gimana cara kita buat dapetinnya.
Ya, tapi kalau kayak gini.
Masa ngadepin Dodi aja kamu gak bisa?

Mereka lagi ngapain berduaan gitu?
Bukannya cewek itu istrinya Afif ya?
Tapi kok malah deket banget sama Gavin?
Sekarang tugas kakak itu melindungi Mama Sylvia.
Aku tahu kakak gak bisa melawan semuanya.
Sebenarnya siapa perempuan itu?
Kenapa selalu muncul dalam pikiran aku?
Tante Bella ikut pulang sama kami yuk.
Kita seneng kalau ada Tante Bella di rumah.
Papa juga pasti senang ketemu sama Tante Bella.
Tante belum bisa ketemu sama papa kalian.
Kenzo juga sayang sama Tante.
Jangan kasih tahu siapa pun kalau kalian ketemu tante di sini.
Pasti gagal.
Bukan karena siapa pun kok.
Ini emang keinginan tante sendiri.
Semua orang cariin Tante.
Aku mohon Tante jangan pergi lagi.
Gini, kalau kalian gak kasih tahu siapa pun tante ada di sini, jualan di sini.
Tante gak akan pergi kok.
Tante akan tetap jualan di sini.
Jadi setiap hari kita masih bisa ketemu.
Jadi kalian inget kan, gak boleh kasih tahu siapa pun ya kalau kalian ketemu tante di sini.
Tante, aku mau yang ini, Tante.
Yaudah, Tante bungkusin ya.
Aku maunya yang itu.
Makasih ya, Tante.
Kak, kita makan kuenya di dapur aja yuk.
Kenzo, Mama udah bilang berkali-kali sama kamu.
Jangan jajan sembarangan.
Udah, Mama mau buang ini.
Nggak ada, Kenzo.
Tega-teganya dia penjarain Mas Iko.
Jangan buang-buang makanan.
Papa bilang itu mubazir, Tante.
Ambil semuanya. Tuh, makan tuh.
Tante juga gak peduli sama kamu.
Mau sakit kek.
Mau ngapain kek?
Makan aja tuh.
tante mau makan

tante aku mau makan
esok kamu mau makan

mau ngapain kek terserah
makan aja tuh

Tante mau cicipin kuenya enggak?
Alika, ini rasanya kok sama seperti buatannya Oma Sahira.
Alika, kasih tahu tante kamu beli di mana?
Di mana kamu, Bella? Kenapa Kak Iko nggak mau bilang?
Apa benar dia nggak tahu kamu ada di mana?
Pak Afif, ada beberapa berkas yang perlu Bapak tanda tangani. Silakan, Pak.
Bukannya cari sendiri keberadaan Bella.
Malah ngadu ke polisi.
Dasar laki-laki lemah.
Enak kamu ya dagang di sini.
Sedangkan Mas Iko di penjara gara-gara Afif menuduh dia menculik kamu sama Syifa.
Iya, Mas Iko di penjara gara-gara kamu, Bella.
Afif sudah menjebloskan dia ke penjara.
Dan Mas Iko cerita kalau Afif menolak untuk menerima pemberian warisan dari Pak Arta.
Kalau belum ketemu sama kamu.
Iya kak, aku akan bantu.
Aku akan cari cara untuk membebaskan Kak Iko.
Udah kakak jangan sedih, aku bakal bantuin kok.
ya baiklah ya
sekarang kita berbual
bang aku mau pergi
aku mau pergi pak

saya mau pergi